Terima kasih Anda masih bersama kami. Perhimpunan Obstetri dan Ginekologi Indonesia POGI melaporkan selama setahun terakhir.
Dari April 2020 hingga April 2021, setidaknya ada 536 kasus COVID yang dialami ibu hamil.
Sejumlah daerah pun mulai melaporkan peningkatan angka kasus ibu hamil yang terkonfirmasi positif COVID-19 dengan gejala yang lebih buruk.
Tentunya hal inilah yang membuat POGI merekomendasikan agar ibu hamil divaksinasi.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami ada Ketua Umum PP Perkumpulan Obstetri dan Ginekologi Indonesia,
Ada Dr. Ari Kusuma Januarto serta PLT Dirjen Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Kementerian Kesehatan Dr. Maxi Reindrondo Nuwu.
Halo, selamat malam dokter-dokter.
Baik, dokter, saya ini ke Dokter Ari terlebih dahulu ini.
Sebenarnya seberapa besar nih dok pengaruh vaksinasi bagi ibu hamil bila dilihat dari persentase kasus yang terjadi setahun belakangan ini?
Pengaruh vaksinasi pada ibu hamil itu merupakan salah satu upaya pencegahan yang harus kita hati.
Karena kita tahu bahwa ibu hamil itu adalah kelompok rentan.
Yang menurut CDC juga, di Center for Disease Control and Prevention mengatakan juga bahwa
Kalau dia terkena akan lebih berat pada ibu hamil dibandingkan dengan yang tidak hamil. Oke.
Dan bahkan beratnya ini bisa sampai perawatan di rumah sakit, intensif, sampai juga masalah ventilator.
Jelas vaksin pada ibu hamil ini sangat dibutuhkan pencegahan dan juga menambah antibodi sendiri buat ibu hamil.
Nah, berbicara soal antibodi sendiri dokter, kalau saya tidak salah mungkin dokter nanti bisa membenarkannya.
Bukannya wanita itu memiliki antibody yang lebih baik dibandingkan pria, dok?
Apakah ini artinya bahwa sebenarnya kalau ibu hamil ini jauh lebih bisa mengatasi bila terinfeksi COVID-19 begitu, dok?
Betul, memang ibu hamil, apalagi dengan hormon estrogen, dia akan mempunyai imunisasi lebih.
Tapi pada kondisi-kondisi hamil, ibu hamil ini akan mengalami imunitas yang
Rendah, lebih turun biasanya.
Apalagi kita tahu modalitas dari ibu-ibu hamil di Indonesia sendiri cukup rentan.
Hipertensi 15%, ada masalah obesitas dan
kita akan melakukan kegiatan
Ini menambah imunologi dari ibu hamil lebih rendah sehingga kalau terkena virus COVID.

Lebih apa di masalah.
Apalagi kita tahu virus saat ini yang ada Delta ini, itu juga menunjukkan adanya perkembangan penularan yang juga dahsyat lah buat ibu hamil.
Oke. Nah, ini Dokter Maksi sendiri, kalau tadi Dokter Ari mengatakan bahwa memang untuk ibu hamil ini cukup rentan terpapar COVID-19 dengan kondisi yang cukup lemah.
Nah, sebenarnya kalau berbicara soal vaksinasi sendiri.
Sebenarnya kan sudah ada lampu hijau dari pemerintah.
Tapi yang menjadi kebingungan di masyarakat, bagaimana dengan Badan POM sendiri?
Apakah sudah ada persetujuan juga dari Badan POM dan juga pihak pihak terkait dengan vaksinasi ini?
Ya, betul sekali Iqbal, juga apa disampaikan oleh Dr. Ari sebagai perwakilan dari POGI.
Jadi sebenarnya ibu hamil ini kan masuk salah satu faktor risiko, apa namanya, penduduk yang punya risiko.
Karena hamil ada dua, ibu sendiri dan ada bayinya.
Ini sangat termasuk penduduk yang punya risiko.
Oleh karena itu kami di pihak Kementerian Kesehatan selalu mengikuti perkembangan yang ada terkait dengan vaksinasi.
Sasaran apa yang akan diberikan.
Kita tahu bersama kita sudah mulai tahap awal tenaga kesehatan.
Itu kan yang apa namanya punya faktor resiko yang paling besar.
Kemudian kita sudah lansia dan pelayan publik dan sekarang sudah masyarakat umum.
Begitu pada masyarakat umum, kami mendapat informasi bahwa di negara lain juga sudah melakukan.
Termasuk ibu hamil dan pada anak 12 sampai 17 tahun.
Jadi kami langsung melakukan komunikasi surat dengan Itagi maupun Badan POM.
Dan memang sudah keluar dari Badan POM dan dari ITAGI.
Itagi ini yang saya kira tempat kami meminta.
Karena itu sebagai advisor independen.
Untuk bidang imunisasi.
Sehingga kita menunggu dulu itu.
Dan di samping itu terakhir kami menunggu dari POGI.
Karena teknisnya mereka ibu hamil yang mana yang diberikan.
Umur kehamilan berapa.
Saya baru terima surat kemarin.
Saya baru baca kemarin suratnya.
Sehingga itu akan melengkapi kami.
Untuk membuat petunjuk teknis.
Nah, untuk ke Dokter Ari sendiri.
Bagaimana dengan surat rekomendasi yang memang diminta oleh Kementerian Kesehatan sendiri?
Terkait dengan apa ya?
Bisa dikatakan sebagai syarat untuk mendapatkan dari vaksinasi ini sendiri.
Khususnya untuk ibu hamil.
Apakah memang cukup berbeda bila dibandingkan dengan vaksinasi yang kita terima secara umum?
Vaksinnya sama saja.
Yang ada saat ini.
Dan rekomendasi memang sudah kami lakukan.
Dan sudah kita sosialisasikan sejak awal Juli.
Dan memang selama ini kita selalu berproses.
Bersama Kemkes sendiri.
Dengan BP POM.
Dan sampai saat ini memang proses kami dalam hal ini sudah berdiskusi dengan.
Pagi.
Badan advisor tadi.
Dengan BPOM.
Juga dengan Kemkes sendiri.
Bahkan dari diskusi kami sudah.
Mengatakan bahwa ibu hamil ini memang adalah kelompok rentan yang
Membutuhkan vaksin.
Namun kita juga harus.
Bahwa selama ini memang.
Belum adanya uji klinis.
Ibu hamil ini juga merupakan salah satu.
Ini bisa dikeluarkan saja.
Kita memahami itu.
Pelecehan yang ada.
Amerika sudah ada.
Dan studi observasi.
Dengan 35 ribu.
Ada penelitian juga pada binatang.
Ada penelitian juga.
Namanya vaksin ini.
Terus terang kami juga sudah berproses.
Jadi screeningnya nanti juga.
Sudah kita sepakati kemarin.
Yang kita akan berikan.
Karena kita juga perlu.
Jadi bukan berarti.
Sebetulnya ingin sekali.
Melindungi semua ibu hamil.
Kita harus melalui.
prosedur prosedur yang ada.
Sudah kita buat.
Dan sudah selesai.
Sudah kita sepakati.
Misalkan berapa bulan yang diberikan.
Ada penyakit penyakit lain yang mungkin harus disampaikan.
Memang sudah menyampaikan.
Sebagainya ke Kemenkes. Lalu bagaimana Pak Maksi ini?
Apakah realisasi ini akan segera bisa didapatkan oleh para ibu hamil?
Untuk mendapatkan vaksinasi.
Apakah harus ada proses ataupun jangka waktu tertentu lagi?
Yang membutuhkan waktu sehingga tentunya kita tidak menginginkan.
Bahwa akan banyak sekali lagi pasien ataupun ibu hamil.
Mengalami meninggal dunia akhirnya begitu, Dr. Maksi.
Baik, ya, saya kira yang disampaikan Dr. Ari itu yang betul.
Kami baru terima 2 hari lalu kalau nggak salah surat.
Dan berdasarkan surat rekomendasi POGI itu jadi dasar kami.
Untuk kami membuat format screening khusus ibu hamil.
Jadi di situ saya baca ada forum ibu hamil yang punya risiko tinggi apa.
Mana yang bisa diberikan dan risiko rendah dan umur kehamilan berapa.
Mulai dengan 13 minggu sampai 30 minggu paling lambat.
Kalau nggak salah itu ya, saya lupa.
Dasar itu yang akan kita buat dan tentu perlu waktu untuk sosialisasi.
Tapi prinsipnya kalau ini sudah ada.
Pogi kira sudah bisa uji coba.
Di mana dulu di Jakarta sini.
Sudah bisa di rumah sakit diuji coba.
Dan sambil kita sosialisasi.
Hari Senin saya tanda tangan surat.
Datanya staf sudah jadi, apa namanya, Dokter Ari.
Dan tinggal kita tanda tangan untuk kita sosialisasikan.
Tapi saya kira sambil sosialisasi di kota-kota besar yang.
Karena itu harus didampingi ya, ada dokternya dan harus ada bidannya.
Ya, untuk ibu hamil.
Jadi juga syarat yang utama yang saya baca di rekomendasi daripada POGI.
Jadi tinggal tunggu ini aja.
Minggu depan sudah jalan.
minggu depan sudah jalan ya terus di sini
minggu depan sudah jalan ya terus di sini
Tapi berarti ini artinya bahwa untuk setiap ibu hamil yang ingin mendapatkan vaksinasi sudah bisa berarti ini ya, dokter?
Ya, dengan syarat tadi.
Screening kriteria ini kan kita cantumkan di format screening itu.
Ya. Jadi kalau ibu hamil baru hamil baru 1-2 minggu kan tidak masuk.
Nah, saya ke Dokter Ari lagi ini. Dokter.
Direkomendasi. Dokter Adi mungkin lebih jelaskan.
Jadi memang benar.
Sampaikan Pak Maksi.
Terima kasih Pak Maksi.
Kalau alhamdulillah Senin sudah mulai tanda tangan.
Jadi intinya kita benar sampai Pak Maksi bahwa kita tetap melakukan dengan kehati-hatian dan prosedur.
Artinya di screening itu disampaikan.
Contohnya suhunya berapa?
Suhu sama misalnya 37,5 ke atas ya jangan kalau dia lagi demam.
Yang kedua, dalam hal usia kehamilan.
Kehamilannya kita rekomendasi 13 sampai
Emang saya 33 minggu, tapi sampai cukup bulan.
Jadi itu masuknya adalah trimester kedua.
Kenapa? Karena kita tahu trimester 1 itu pada saat terbentuknya suatu organogenesis.
Pembentukan dari tubuh-tubuh dari seorang janin tadi.
Sehingga kita mengambil di 13 minggu sampai cukup bulan.
Kita menganjurkannya 33 minggu dengan berharap.
Kalau 33 minggu itu bisa memberikan efektivitas juga pada bayinya.
Artinya bayinya terlindungi karena kita tahu efektivitas dari antibodi itu muncul 2 minggu sampai 1 bulan.
Sehingga waktu usia 37 minggu atau cukup bulan, bayinya itu sudah terlindungi.
Tapi kalaupun harus cukup bulan ibunya saja pun tidak masalah.
Juga screening dalam hal tensi.
Pak Maksi sampaikan betul sekali bahwa tensi.
Walaupun saat ini yang disetujui tensi itu.
180, tapi kita juga tahu bahwa ibu hamil ini merupakan suatu kelompok.
Bahwa ada penyakit-penyakit itu namanya preeklamsi seperti itu.
Di mana tensi 140/90 ini udah harus kita deteksi.
Apa yang dilihat?
Jadi bukan berarti 40 langsung bisa suntik aja.
Kita lihat ada kondisi lain nggak, misalkan.
Kakinya bengkak, atau ternyata kepala pusing, atau dia punya riwayat.
Kita tetap harus melakukan semua dengan prosedurnya lah.
Begitu juga hal-hal lain. Di situ di screening sampaikan.
Misalnya kalau dia ada penyakit jantung, penyakit hipertensi, DM, atau segala macam.
Namun selama semua terkontrol.
Sebenarnya boleh diberikan.
Jadi di panduan untuk screening itu insya Allah kita sudah sepakati.
Bersama ITAGI, dan bersama Kemkes juga.
Oke dokter, ini di saat seperti ini tentu ada pro dan juga kontra terkait ingin divaksin.
Ataupun menolak untuk divaksin.
Mungkin Dokter Ari bisa menjelaskan sebenarnya, mungkin bisa membuka mata dari masyarakat.
Khususnya ibu-ibu hamil yang tidak ingin divaksin.
Sebenarnya apakah ada efek samping selanjutnya setelah divaksin ini, dok?
Ya, terus terang dari penelitian tentang tadi studi observasi yang disampaikan.
Tadi saya bilang ada 35 ribu ibu hamil.
Vaksin. Itu sudah dilakukan di Amerika.
Insya Allah tidak ada, tidak punya efek yang besar.
Jadi itu dibandingkan tuh di situ.
Tentang efek samping, efek yang ininya lah dasarnya.
Bagaimana tentang ada ruam, ada nyeri, sakit kepala, demam, segala macam.
Insya Allah tidak ada perbedaan yang makna.
Tentang yang hamil dan dengan yang hamil kalau divaksin.
Bahkan di beberapa jenisnya.
Dan itu justru menunjukkan yang tidak hamil malah lebih nyeri.
Tapi insya Allah semua sama, tidak ada efek samping.
Kedua, kita juga tahu bahwa vaksin yang diberikan ini ada beberapa vaksin.
Inaktif ini adalah vaksin-vaksin yang selama ini.
Sebetulnya sudah diberikan pada ibu hamil.
Segala macam. Jadi insya Allah aman.
Yang ketiga, di beberapa negara sudah melakukan.
Walaupun penelitiannya pada hewan.
Insya Allah tidak ada dampak-dampak.
Dan dari badan di dunia juga yang namanya Development.
Itu juga sampaikan bahwa tidak ada pada.
Penelitian itu untuk pada janin maupun pada ibu. Baik.
Saya ke Dr. Maksi terakhir ini, dokter.
Terkait dengan vaksinasi yang tentunya akan diberikan kepada ibu hamil.
Sebenarnya seberapa siapkah Kementerian Kesehatan untuk menyediakan vaksinasi?
Apalagi ini ada penambahan.
Kalau saya tidak salah harus ada sekitar 4 juta.
Dosis vaksin dikalikan dua sekitar 8 juta ya.
Kalau misalnya menghitung dari kisaran ibu hamil yang ada saat ini.
Bagaimana dengan kesiapannya itu sendiri dan juga prasarana sarana yang disediakan oleh Kemenkes?
Ya, kalau kesiapan daripada Kementerian Kesehatan pertama tentu logistik ya, logistik vaksin.
Sebenarnya sasaran ibu hamil ini kan sudah masuk.
Masuk di sasaran 17 tahun ke atas.
Ya, yang 181,5 juta.
Jadi sudah masuk di situ.
Jadi nggak akan menambah sasaran.
Yang menambah sasaran yang anak remaja ya.
Sampai 17 yang 26 juta.
Sekarang kita untuk vaksinasi seluruh Indonesia sudah masuk ibu hamil di situ.
Dan bagaimana ketersediaan vaksin itu kita tahu bersama.
Pemerintah berupaya terus.
Agustus sampai Desember vaksin kita lumayan banyak.
Dan akan mencakup yang tadi.
420-an juta yang harus kita siapkan di tahun ini.
Baik, Dokter Maksi, terima kasih atas informasinya.
Tentunya kita sama-sama menunggu bagaimana realisasinya nanti.
Karena banyak ibu hamil yang juga ikut menunggu.
Bagaimana nanti realisasi yang akan diberikan oleh Kementerian Kesehatan terhadap vaksinasi ini sendiri.
Dr. Maksi dan juga Dr. Ari, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Terima kasih, Iqbal.
Sama-sama, dok. Terima kasih, Pak Iqbal.